Ya, mulai tanggal 1 Mei 2017, Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta akan mulai melayani penerbangan internasional.
Penerbangan perdana akan dilakukan Garuda Indonesia rute Jakarta-Singapura pada 1 Mei 2017 pukul 06.10 waktu Indonesia Barat.
Penerbangan ini akan menandai perpindahan seluruh penerbangan internasional Garuda Indonesia dari Terminal 2 Gate E ke Terminal 3.
Pada 1 Mei, bangunan yang akan dioperasikan untuk penerbangan internasional ini baru sebatas gedung utama sehingga gate yang dibuka untuk proses naik pesawat baru 6 gate.
Terminal 3 menyediakan 17 parking stand untuk pesawat dan bisa mengakomodasi 3 pesawat berbadan lebar seperti Airbus A3.
Dan untuk kelancaran operasional, Terminal 3 Internasional dilengkapi 64 konter imigrasi dan juga 30 auto gate untuk keberangkatan dan kedatangan.
Dan juga ada 12.
Fasilitas, kemudian juga simulasi dan familiarisasi telah kita lakukan. Simulasi yang terbesar kita lakukan tanggal 20 April yang lalu, dan juga hari ini tanggal 25 kita lakukan simulasi dengan melibatkan.
Dami penumpang hampir 1.000 orang. Doakan saja mudah-mudahan 1 Mei operasional Garuda Indonesia Internasional dapat terlaksana dengan lancar.